Ini kagak ada.
Duh, ke mana ya dia?
Namanya Dokter Bakti.
Nah, Dokter Bakti itu pamannya Teh Ani.
Lu yakin si Amin ada di rumah Ani?
Kalau lo kagak yakin ngapain kita ke sini?
Mau nanya Neng Ani, biar yakin ada apa enggaknya.
Nasi sama gorengan.
Pok, makan, Pok.
Itu nanti, sekarang makan dulu.
Oh, iya dah, rebes.
Kalau gitu kita ke kontrakannya aja, Neng.
Emangnya Kang Tisna tahu dia ngontrak di mana?
Belum, makanya mau nanya.
Dia ngontrak di kontrakannya Babeh.
Oh, kalau itu Bang Ojak tahu.
Yaudah kita ke sana yuk. Yuk.
Ya udah, nanti kalau udah ketemu kabarin aku ya, Bang Ojak.
panjang lebih jauh
Thank you.
sekarang dia kalau n aplicasi abang kapan usah mati
tentang masa balik ke porsche bono isabelle keisha dan evolution torion
kalau dua orang saja bilang sama ko

Amin. Amin. Tis, ini kagak ada.
Ke mana ya dia?
Eh, Bang Udin.
Makasih ya, Pok.
Lu gimana sih? Katanya habis makan mau mesen kopi.
Sekarang hidup saya udah nggak pahit lagi, Pok.
Ah, gue tahu pasti lu dapat gebetan baru.
Masih yang lama.
Palingan juga lu bentar lagi.
Bakal pesen kopi pahit.
Sepahit hidup lu, Pur.
Kalau kontrakannya Babe di mana ya?
Situ mau pulang?
Ntar gua anterin dah.
Kita main catur dulu.
Tis, makasih ya.
Si Amin, saudaranya Ani.
Terus kok abang pulang gak bawa motor?
Gue lagi mikir.
Gue masih mikir.
Wah, Tisna ngapa tuh?
Pok, makan. Iya. Dari mana aja?
Ke puskesmas, terus nganter dia ke rumahnya.
Hilang sih, Tis? Nggak tahu, Pok. Saya juga nanya.
Mau ke mana kamu, Pur?
Sekalian sama Tisna, Pok.
Kalau nanti Amin kenapa-napa, ntar kita juga yang dituntut, Bang.
Terus kalau abang nggak ada motor, abang nyari duitnya gimana?
Iya, ntar abang cari motornya.
Kalau udah dicari tapi nggak ketemu?